Allahu akbar, Allahu akbar.
Tidak kuat kalau begini caranya, Ceng.
Mau kan makan di restoran sama saya?
Masa pejuang cinta tadi ditolak?
Emangnya Pak Sain mau ngajak saya ke mana, Pak?
Jangan panggil bapak atuh.
Kan saya belum terlalu tua.
Panggil saja Aa atau Akang.
Terserah Bu Yola mau makan di mana.
Mau di tempat yang mahal boleh.
Tempat yang luar biasa mahal.
Tapi ada satu syarat.
Nanti saya kasih tahu syaratnya ya, Pak.
Bu Yola bikin Kang Sain penasaran aja.
Ajari kami komputer.
Sebentar ya, Pak.
Organisasi baru terlepas dari Hansip, tapi di bawah naungan Hansip.
Dan anggotanya anggota Hansip. Tapi bukan Hansip. Ah. Base euy, di dia cai.
Komandan teh sekolahnya tinggi ya.
Nanti kita akan bikin kartu anggotanya.
Hanya kita yang punya dan hanya kita yang boleh menggunakannya.
Kalau Pak Ustadz RW nanya dan Bilang.
CAI ini bukan bagian dari Hansip.
Tapi biro independen.
Kamu teh bagaimana?
Kamu jangan celamitan.
Kalau dia nanya mahar kamu berapa?
kamu harus berhati hati
Kamu jangan kasih tahu.
Kalau dia ngasih duit.
Kamu jangan terima.
Ingat, sekarang teh kamu eyang.
Kenapa begitu, Kang?
Kan kita lagi nyari duit.
Itu zaman dulu, Nin.
Ini mah zaman sekarang.
Dunia terbalik, Nin.
Kalau kamu minta duit.
Kamu dikasihnya sedikit.
Tapi kalau kamu nggak minta duit.
Kamu dikasihnya banyak.
Kamu jangan celamitan, ya.
Sok, sekarang kamu ingat.
Sok, coba kamu sebutin.
Baru dibilangin jangan setela.
Sok sebutin lagi.
Ingat ya, Nin ya.
Habis susah namanya.
Kayak bukan nama orang Indonesia.
Lidah saya teh susah ngucapinnya.
Iya, nggak apa-apa lah.
Yang penting kamu ingat, Janin.
Asobri kan ke sini cuma pengen mastiin dede cantik baik-baik aja.
Nanti kita cari tempat ya.
Di sekitar sini banyak kos kosan murah.
Nanti kita cari ya.
Alah, Dede teh males dengernya, A.
Aa teh gak tahu emak.
Kalau tidak ada Ustadz Kemet.
Bakti. Iya, Pak Saum.
Ngapain sih pakai beli komputer segala?
Kan kamu sendiri yang bilang kalau Debbie teh sekarang udah baik.
Pinjem aja sehari, pasti dipinjemin sama Debbie.
Denny teh malu.
Ih, ngapain sih pakai malu sama Debbie?
Neng juga sholat atuh, jangan ditunda-tunda.
Jangan sebentar, sekarang.
Neng, Akang berangkat ya.
Kusoy yang jadi imamnya. Al-Baqarah, Ceng. Tidak kuat kalau begini caranya, Ceng.